Para penggemar grup K-pop Treasure Sabtu malam 24 Juni meramaikan acara Noraebang atau bernyanyi bersama lagu-lagu K-pop di Hall C1 Anjungan Pemprov DKI Jakarta di JIExpo Kemayoran.
Puluhan Teme, sebutan penggemar Treasure, tampak antusias bernyanyi bersama lagu-lagu grup favorit mereka.
Tak hanya menyanyi, mereka pun turut berjoget menarikan gerakan-gerakan lagu yang ditampilkan.
Yang bikin suka Treasure ketika pas lagu Darari keluar sih.
Iya, khusus ke PRJ untuk nonton Norebang.
Serunya Norebangnya di PRJ banyak temennya ya gitu.
Jadi suasananya bisa lebih kayak norebang banget gitu.
Enggak sih, enggak expect tadinya gitu.
Ternyata rame banget dan pengunjungnya semua ikut hype juga.
Jadi seneng gitu.
Oke, jadi Treasure Maker itu adalah fans dari Treasure.
Treasure itu adalah anak asuhan dari YG ya, adiknya Blackpink.
Dan Treasure Maker itu adalah fanbase-nya Treasure gitu.
Wah, semua sih.
Asli seru banget, pecah banget, gokil abis.
Tak hanya bernyanyi dan menari bersama.
Antusiasme para penggemar Treasure juga ditunjukkan dengan berbagai merchandise yang mereka bawa.
Terdapat sekitar 20 lagu grup K-pop Treasure yang dimainkan oleh DJ dalam Noraebang.
Yang bekerja sama dengan fanbase 90s Teme ini seperti Darari, Jikjin, dan Hello.
DJ menyebut membangun mood dalam noraebang K-pop.
Menjadi kunci meriahnya acara.
Mereka kan emang fanbase-nya yang dijual tuh di si idolnya sendiri kan.
Kalau western segala macam kan lebih jedak jeduk segala macam.
Sedangkan lagu Korea tuh nggak semua jedak jeduk.
Jadi kita lebih ngebangun mood, kurang lebih kayak gitu sih.
Kita juga cukup selektif ya milih lagu.
Misalnya kita pilih lagu yang lumayan naik nih.
Kalau misalnya yang ada beberapa lagu K-pop kan ada lagu yang slow-slow gitu juga.
Kita pilih juga, cuma kita perbanyak lagu-lagu yang upbeat upbeat segala macam, yang sesuai sama.
Acara Norebang PRJ sendiri diadakan setiap Sabtu dan Minggu.
Mulai tanggal 17 Juni lalu hingga 2 Juli 2022.
Tim Liputan CNN Indonesia.